Mata lu kagak melek tuh, rapat terus. Dasar.
Peralatan cukur babe yang baru.
Idih, norak deh.
Ini lain kok norak.
Guntingnya baru, habis segala malu.
Mana-mana kan nggak ada ginian.
Ini bakal jidat yang mau dicukur.
Ini kita mau jemput rezeki.
Bukan nungguin rezeki, ngerti nggak?
Eh, tunggu dulu.
Babi jadi tukang cukur keliling sekarang?
Ngapain gue nyukur pejabat DPR?
DPR tuh di bawah pohon rindang.
Ini anak jaja tukang cukur yang otaknya
Enggak.
Di mana tempatnya yang enak?
Hei, bengong aja sih. Iya. Apaan sih lo?

memang battling negeri

Kenapa?
Bener lah. So ngaso.
bukan babes loh
Biar orang tahu.
Tenang be, puasa be.
Be, siapa yang mau cukur, Be?
Ada rezeki nggak ke mana, ngerti nggak? Hah?
Pak tukang cukur, Pak.
Wah, jangan ganteng.
Super ganteng kek, masih bisa. Tuh, rezeki mah.
Eh, Be, kode berapa nih?
Bukannya sisir anjing, Be.
Gimana?
Ada apa toh, Non?
Saya wis krungu, sudah denger.
Kamu tuh harusnya ngelayanin saya.
Kamu tahu saya adalah raja.
Dan raja itu harus dilayanin.
Sekarang kamu tahu kan mani pedi?
Medi bedain kaki sama tangan saya ya.
Perasaan nyonya besar aja kalau nyuruh tidak begitu loh.
Dasar wong desa mudik.
Aduh, jangan lambreta deh, cepet deh.
Kamu tuh apain saya sih?
Maunya apa toh?
Tahu gak sih mani pedi?
Mani pedi itu gunting kuku.
Nih, nih, digunting ya, digunting.
Nggak mau, aku sudah dipotong sendiri kok.
Siapa yang suruh gunting diri sendiri?
Mimpi apa aku?
Kepala gue kayak mau pecah. Aduh, puyeng hai nih.
Puyung he? Mau minta puyung he toh?
Sampean habis mangan puyung he, rasanya mesti hai hai hai tenan.
Dasar babu nggak bisa diajak ngomong gaul.
Pijetin kepala, pusing.
Wis kene bae.
Ih, ini orang mah dikasih hati, mani minta amplak.
Kan saya udah bilang.
Saya nggak mau kalau kaki saya di atas meja.
Bibi sih maksa-maksa.
Eh, maneh pikir ini teh.
Panti pijet, hah? Spa, salon.
Ngeunah pisan geuningan.
Aduh, aduh, aduh.
Kepala aku pusing.
Aduh, kenapa Tante?
Sok atuh lamun pusing mah.
Kamu minum eta obat.
Pentogin ke tembok biar benjol sekalian.
Tante, Tante tuh yang sabar.
Ini kan belum puasa.
Lagian Mbak Dina kan jadi kayak gitu gara-gara ulah tante sendiri.
Tante kan nabrakin dia.
Jadi Tante harus tanggung jawab sampai Mbak Dina pulih.
Ini udah lebih dari sabar, tahu nggak?
Ih, gemes pisan orang teh.
Udah, mendingan orang teh.
Ini kacanya udah belum? Pegel nih megangin.
Dikit lagi ini kakek lagi ngaca, ngerti kalau ah.
Gimana? Beres kan, Kek?
Selesai, selesai. Ongkosnya, Be.
Ngaca mulu dari tadi.
Ya. Ngasih berapa, Be?
Kayaknya royal nih orang nih.
Hah?

Nasib ompong.
Eh.
Udah be, jangan kejar be.
Kejar siapa, Be?
Itu orang cukur nggak bayar.
Itu mah orang gila.
Gila, kok masih nyukur sih?
Orang udah lama gilanya.
Kamu itu ngapain?
Eh, gue lagi ngundang si Jackie nih.
Buka puasa bareng.
Gentong itu mau ke sini.
Kalau sampai ikan paus itu masuk ke rumah ini makanan bisa habis diembat sama dia.
Bokap, denger dulu.
Udah, pokoknya bokap tenang aja.
ide yang apa
Apa?
Pokoknya bokap nggak usah khawatir.
Bokap dengerin aja.
Oke.
gak ada apa apa
Lah.
Aduh, dia makan sambil ngerem lagi.
Mata mah merem, bacot mah gegares bae.
Halo, Ra. Bangun, ngigo lo. Kesurupan. Wah, bangetan nih.
Aku tuh ngantuk tahu gak sih, aku mau tidur.
Mataku tuh rasanya kayak dilem, nggak bisa buka mata. I'm so tired.
Lengket-lengket mata lu soek. Bilang aja emang mata lu kagak melek tuh, rapat terus.
Dasar kurang lu.
Aduh, balik balik kutu kupret.
Mati gua nih.
Bom lagi. Bocah masang petasan kurang, makanya bangun lu.
Udah melek mata lu. Gares aja masih mau merem aja lu.
Dasar kurang ajar batu bocah.
Hei bocah! Brengsek banget lo! Bikin kaget orang aja.
Kalau gue jantungan bisa dead. Masih aja main petasan malam-malam.
Udah pada pulang. Kabur sana.
Wah, yang punya bibir mancung marah.
Awas lu ya, gua hajar lu, gua sabit lu, gua sabit lu.
Enak aja ngata-ngatain bibir gua. Gua sedot melepuh lo.
Buset, hilang lagi tuh bocah.
Dasar lu, berani banget sama gue lu.
Kita kerjain si bibir lagi yuk, oke?
Thank you.
Ada apaan? Ya Allah, api kebakaran.
Ya Allah, tolong.
yaudah kita ngebetin diri